Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Fadil. Kamu di mana, Nak? Fadil di klinik, Pak. Di klinik? Loh, kamu tinggalin Kamila sendirian?
Di sana. Mama nggak tega, Dok, kalau si cantik itu diledek karena dia lahir di luar pernikahan kalian. Belum lagi kalau cantik melihat.
Keluarga yang lain lengkap. Sementara dia tidak seperti keluarga temannya. Makanya, Dok,
Sangat berharap kamu bisa memenangkan hati Indi. Dan hal ini tidak akan terjadi, Dok. Kamu harus
Yakin, Dok. Tuhan itu tidak akan tidur. Dan Dia tahu semua usaha kamu. Dan Mama yakin usaha kamu tidak akan sia-sia, Dok. Ah. Mah. Ada apa, Dok? Sepertinya Edo punya
Cara, Ma. Edo punya cara untuk bisa bikin Indi menerima Edo lagi. Cara apa, Dok? Mama lihat aja.

Bahwa pagi ini jam 8 kita ada meeting dengan calon investor.
Hartawan untuk membicarakan pembangunan hotel di Bali. Bapak bisa datang kan? Meeting? Iya, Pak. Janji ini sudah kita buat satu bulan yang lalu. Dan Bapak meminta saya untuk mengingatkan kembali. Karena Bapak bilang
Selama 3 minggu, Bapak tidak bisa datang ke kantor. Halo, Pak Taufan? Oh iya. Jadi bagaimana, Pak? Bapak bisa datang? 10 menit lagi.
Saya kabari ya. Ada apa, Van? Oh, Dil, lu udah bangun? Iya. Kami tidurnya.
Males banget ya. Lo kenapa, Van? Ada masalah? Gini, Dil. Tadi gue dapet telepon dari kantor. Katanya
Sebentar lagi gue ada meeting. Ya udah kalau gitu lo berangkat aja, Van. Tapi lu
Sama Kamila gimana? Udah tenang aja. Gue gak apa-apa kok. Lagian lo udah terlalu lama ninggalin kantor kan? Ya udah kalau gitu gue berangkat dulu ya, Dil. Iya. Kak Fadil? Mila. Kak Fadilnya ke mana, Kak? Dia baru aja.

Mama harus cepat sampai di sana.

Ya udah, Pak, Mama berangkat dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama kenapa ya? Sejak semalam sikapnya aneh betul. Ada
Halo, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam.
Fadil, kamu di mana, Nak? Oh, Fadil di klinik, Pak. Di klinik? Loh, kamu tinggalin Kamila sendirian di sana?
kamu semalam nggak ketemu sama mama di rumah sakit
Fadil, Mama itu sengaja balik ke rumah sakit.
Untuk gantiin Kamila menjaga Taufan.
Enggak tuh, Pa.
Semalam Fadil nggak ketemu sama Mama.
Kamu gak ketemu sama Mama?
Karena semalam Fadil keluar sebentar.
Cari pancake durian karena Kamila lagi ngidam.
Lalu apa Kamila tidak bilang kalau Mama datang ke rumah sakit?
Enggak, Kak. Kamila cuma mual aja kok.
Ini udah sering.
Taufan, Kamila ke toilet sebentar ya, Kak.
Dia pasti morning sick.
Aku gak bisa diem aja.
Bentar.
semoga butuh kalian
Thank you.
dia sama renang juga
saya siapkan yang lain sekarang
kau udah art sprinkle itu
Sampai jumpa lagi.